Terima kasih masih bersama kami di Redaksi Jawa Timur.
Kita awali berita di segmen kedua ini dari Sampang, Madura.
Ratusan warga keluarga korban pembunuhan sadis emosi.
Dengan mengejar mobil terdakwa dan melakukan aksi blokir jalan.
Hal ini dilakukan lantaran keluarga korban kecewa.
Dengan keputusan hakim yang menunda persidangan.
Sidang kasus pembunuhan Supriyadi.
Warga Kecamatan Banyuates, Kabupaten Sampang, Madura.
Yang digelar di Pengadilan Negeri Sampang ini.
Dihadiri oleh ratusan masa simpatisan Supriyadi korban pembunuhan.
Masa menuntut agar jaksa menjerat pelaku dengan hukuman yang seberat-beratnya.
Karena masa menuding kematian Supriyadi telah direncanakan sebelumnya.
Masa yang semula tertib di ruang sidang mulai bereaksi.
Setelah hakim memutuskan menunda persidangan lantaran tidak ada saksi.
Mengetahui keputusan ini, warga langsung berusaha menghadang mobil kejaksaan.
Yang membawa empat terdakwa pelaku pembunuhan.
Gagal melakukan penghadangan, masa memilih melakukan aksi tutup jalan.
Hingga sempat terjadi adu mulut dengan polisi.
Kecewa dengan adanya penundaan persidangan ini.
Memang agendanya sidang ini, memang agendanya sidang saksi.
Namun dikarenakan tersangka tadi ditanyakan memang benar-benar tidak ada saksi.
Dan jaksa mengajukan bahwa sidang hari ini mengajukan kepada hakim bahwa sidangnya terdakwa.
Ternyata hakim tidak mau, artinya menunda.
Pembunuhan terhadap Supriyadi ini sendiri bermula.
Dari peristiwa senggolan sepeda motor antara pelaku SS dengan Supriyadi.
Hingga terjadilah cekcok.
Tak disangka pelaku dendam dan mendatangi Supriyadi bersama beberapa kerabatnya.
Hingga akhirnya terjadi pengeroyokan yang mengakibatkan Supriyadi tewas di lokasi kejadian.
Kamaludin Harun, Sampang.